Sri Handayani, ibu dua anak, tengah kebingungan.
Ia dimintai sejumlah uang oleh orang yang mengaku merawat anaknya yang masih balita.
Balita ini sebelumnya dititipkan ke kerabatnya, namun berpindah tangan.
Peristiwa ini bermula saat Sri harus mengurus anak keduanya yang sakit.
Sri kemudian menitipkan anak sulungnya, Dean Anugrah Ramadan, yang masih balita, kepada salah satu kerabatnya.
Empat orang ataupun 4 bulan maksud kami berlalu saat akan mengambil anaknya.
Ia mendapati sang anak sudah dipindahkan, dirawat oleh orang lain.
Ia bahkan dimintai uang sebesar 40 juta rupiah sebagai biaya pengganti perawatan.
Sri Handayani sehari-hari tinggal di rumah petak, Jalan Serdang Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kini sedang berupaya mengumpulkan uang.
Ia mengaku telah melapor kepada pihak berwajib namun tidak mendapat respon.
Itu kagak. Sakit komplikasi.
Terus udah selang berapa hari, saya tanyain lagi kepada bude saya dong.
Terus pas saya tanya sama Wiwitnya lagi, dititipin sama bosnya yang bernama Susanti.
Rumahnya deket Pasar Inpres kalau nggak salah di situ. Terus.
Saya datang, akhirnya saya tanya kepada Ibu Susanti.
Ibu, saya orang tua kandungnya Dean gitu.
Terus dia nanya, kalau ibu mau anaknya balik, minta tebusan dia 40 juta.
Waktu itu anak saya waktu 4 bulan dititipin sama dia.
Katanya sebulannya itu dia minta tebusan 10 juta.